Panglima Daerah Militer Markodap 3 Nduga Tentara menduga.
Tentara Pembebasan Nasional Papua Barat atau TPNPB Egianus Kogo.
Yang menyatakan bertanggung jawab atas pembunuhan pekerja proyek jembatan Kali Yigi, Distrik Yigi, Nduga, Papua.
Dilansir cnnindonesia.com, pengakuan ini disampaikan langsung oleh juru bicara TPNPB, Sebby Sambom.
Ia juga membenarkan serangan yang terjadi di pos Yonif 755 Yalet di distrik Bua dilakukan oleh kelompok Egianus.
Sebi menjelaskan sejak awal kelompok mereka memang menyasar proyek jembatan tersebut.
Sedikitnya selama 3 bulan, kelompok Egianus memantau pekerja di proyek tersebut.